Anda kembali bersama kami di CNN Connected.
Seorang ibu hamil melaporkan puskesmas di Kamal Muara atas dugaan kasus pemberian obat kadaluarsa.
Mediasi pun dilakukan antara pihak puskesmas dan ibu hamil tersebut yang diberikan obat kedaluarsa.
Difasilitasi oleh Sudin Kesehatan Jakarta Utara.
Dan hasilnya disepakati pihak puskesmas akan mendampingi korban selama pemeriksaan kehamilan hingga persalinan.
Sementara itu proses hukumnya tetap akan berlanjut.
Novi Sriwahyuni yang sedang hamil saat ini merasakan sakit di bagian perut setelah mengkonsumsi obat kadaluarsa.
Dari Puskesmas Penjaringan, Jakarta Utara akhir pekan lalu.
Dari empat jenis obat yang diterimanya, satu obat menunjukkan masa kedaluarsa pada bulan 4 tahun 2019.
Ibu berusia 21 tahun ini menyebut telah mengkonsumsi 36 butir obat kedaluarsa.
Sekarang masih sakit nggak perutnya?
Sekarang mungkin efek batuk kali ya, jadi sakit.
Masih sakit perutnya. Sakitnya itu seperti apa tadi?
Pihak Puskesmas Kelurahan Kamal Muara Penjaringan, Jakarta Utara pun mengakui kelalaiannya memberi obat kedaluarsa kepada pasiennya.
Pihak puskesmas mengatakan telah menyediakan tempat terpisah obat-obatan yang akan diberikan kepada pasien ataupun yang sudah kedaluarsa.
SOP-nya itu sudah dijalankan, ya, namun saat hari itu aja kemungkinan petugas kami dalam keadaan ya kelalaian hari itu aja.
Setelah keluarga korban menempuh jalur hukum, mediasi antara puskesmas dan Novi dilakukan Senin sore.
Hasil mediasi menyepakati dua hal, yakni pihak puskesmas akan mendampingi korban.
Mulai pemeriksaan rutin hingga proses persalinan, serta akan membantu pembuatan BPJS untuk korban.
Namun, proses hukum tetap akan berlanjut.
Selain itu, Sudin Kesehatan Kota Jakarta Utara menyebut akan meminta pertanggungjawaban puskesmas kecamatan sebagai penanggung jawab puskesmas yang ada di kelurahan.
Menyangkut adanya obat kedaluarsa yang luput dari pemusnahan.
Sanksi atas kelalaian yang merugikan pasien ini tentunya akan diberikan sesuai dengan kesepakatan kepala puskesmas.
Gunawan Sugro, Jakarta.

Mungkin itu pertanyaan yang paling utama ada di otak.
Anda setelah melihat kasus ini terjadi atau bergulir ya.
Kita akan tanya dengan Dr. Marius Wijayarta, yaitu Direktur Yayasan Pemberdayaan Konsumen Kesehatan Indonesia.
Dr. Mario, selamat malam.
Selamat malam, Fani.
Dr. Marius menanggapi dengan apa yang terjadi di Penjaringan Jakarta Utara.
Puskesmas rumah sakit kita tahu sebagai tempat yang paling aman lah ya.
Aman artinya ketika seorang sakit memeriksakan kesehatan.
Resmi.
Artinya itu institusi resmi itu.
Pertanyaannya kok bisa sampai hal ini bisa atau kejadian ini terjadi?
Artinya obat kedaluarsa ada di tempat yang seharusnya aman buat orang-orang sakit atau orang-orang yang mau memeriksakan kesehatannya.
Betul, hari gini kok masih ada kayak gitu.
Iya, tanggapan Anda seperti apa Dokter Marius menanggapi? Artinya ini kan konsumen dirugikan.
Oh, sangat sekali dirugikan. Kita sudah punya undang-undang perlindungan konsumen.
Ada undang-undang perlindungan konsumen.

Haknya antara kita bisa mendapatkan jaminan keamanan dan keselamatan.
Kalau obat sudah daluarsa kan kita nggak tahu resikonya jadi apa itu.
Apalagi itu kan ibu hamil.
Kita lihat visi misi Presiden Jokowi yang akan datang kan salah satunya adalah jaminan keamanan kesehatan.
Itu 1.000 hari mulai dari dalam kandungan sampai dia.
Menjadi bayi sampai dia dewasa segala macam.
Nah, ini kalau kayak begini kan.
Dan kita tahu kan sekarang ini tantangan kita kan layanan global.
Itu 32 tahun yang lalu tuh sudah ada pembicaraan consumer in the global market.
32 tahun. Kalau Indonesia seperti ini kapan majunya?
Oke, dalam hal ini sudah ada pertemuan.
Yang difasilitasi oleh Sudin Kesehatan Jakarta Utara.
Kalau tadi saya tidak salah.
Antara ibu tersebut kemudian dengan puskesmas.
Dan kepala puskesmas juga sudah menanggapi bahwa betul ada kelalaian dari petugasnya.
Dan selanjutnya sebagai kompensasi bahwa ada pertanggungjawaban.
Terkait dengan penanggung jawaban obat atau pemeriksaan kesehatan selama sampai dengan tahap persalinan.
Menurut Anda sudah cukup sampai di situkah?
Atau seperti apa harusnya pertanggungjawaban pelaku usaha dalam hal ini puskesmas?
Kita lihat kan di Undang-Undang Konsumen.
Undang-Undang Perlindungan Konsumen Nomor 8 Tahun 99.
Dia harus bertanggung jawab segala akibatnya.
Dan itu bisa pidana, bisa perdata loh.
Jangan main-main dengan konsumen.
Jadi kalau menurut saya sih seharusnya dia harus menanggung segala resiko.
Sampai di mana dan itu tertulis.
kalau memediasi tertulis
Kalau mediasi tertulis.
Karena kalau di undang-undang konsumen bukan begitu.
Bisa pidana, bisa perdata itu.
Pidananya nggak main-main tuh, 2 miliar denda maksimal 5 tahun penjara itu.
Tahun penjara.
Kalau kita mengacu ke undang-undang konsumen.
Untuk si pegawai yang lalai memberikan obat tersebut atau pertanggungjawabannya harus ada yang lebih tinggi lagi, Dokter Marius?
Nah ini kan gini ya.
Itu kalau obat daluarsa kan si produsen juga harus tanggung jawab juga itu.
Karena kan ada peraturan sebelum daluarsa itu ditarik oleh mereka.
Nah, ini masih carut marutnya masalah obat di kita ya kayak gitu.
Produsen itu harusnya juga ikut mengawasi juga produk-produk yang dijual itu.
Sebelum daluarsa satu bulan paling nggak ditarik ya.
Standar prosedur obat kedaluarsa yang beredar, artinya gini.
Seperti apa sih standar dan prosedurnya di rumah sakit gitu atau di puskesmas?
Biasanya kan ada kalau di puskesmas, saya juga dulu pernah di puskesmas.
Jadi itu ada pada saat-saat tertentu kan ada laporan stok obat segala macam.
Di situ dinilai itu.
Laporannya ini berapa kalanya? Mungkin setiap per bulankah atau seperti apa pengecekannya?
Tergantung puskesmasnya biasanya.
Berdasarkan kesepakatan dari puskesmas beda-beda.
Dulu saya pernah di puskesmas juga di Rio.
Daerah terpencil itu pada hari-hari tertentu ada stok obat tuh, kita lihat juga tuh berapa yang.
Daluarsa dimasukin udah nggak boleh beredar.
Dan kita balik kembalikan ke, misalkan itu dari pusat, dikembalikan ke pusat.
Puskesmas dengan rumah sakit kan beda nih ya skupnya atau skalanya.
Seperti apa perbedaan di puskesmas kemudian juga di rumah sakit terkait dengan pengelolaan?
Obat-obat yang sudah tidak digunakan atau yang sifatnya tadi sudah kedaluarsa, Dr. Marius?
Jadi begini ya, kalau sampai detik ini memang kita nggak punya standar pelayanan medik nasional, itulah repotnya.
Jadi harusnya Pak Presiden juga mikir juga kenapa kok Menteri Kesehatan kok tidak membuat standar pelayanan medik nasional.
Yang ada cuma SOP.
Itu setiap pelayanan beda-beda.
Jadi nyawa di Indonesia memang belum begitu mahal.
jadi nyawa di indonesia memang belum begitu banyak

kalau saya udah kesel ngomongnya gitu

Saya gemes juga sih.
Yang ada pedoman, panduan.
Pedoman itu menurut WHO itu tidak wajib.
Tapi yang wajib adalah standar pelayanan medik yang nasional.
Kebetulan saya juga salah satu anggota yang melakukan deklarasi WHO.
Patient safety.
Pasifik itu ada Jakarta Deklarasi.
Relationship itu di Jakarta.

dari indonesia saya sendiri
dari indonesia saya sendiri
Kalau kita berbicara mengenai obat kedaluarsa akan panjang.
Artinya peredaran obat kedaluarsa.
Kemudian juga mungkin pengelolaan obat kedaluarsa yang berada di rumah.

artinya solusinya harus seperti apa dok
artinya solusinya harus seperti apa dok
Artinya solusinya harus seperti
Apa, Dok? Kalau misalnya selama ini.
Tadi Dokter Marius bilang hanya ada.
Standar and prosedurnya.
Hanya ada SOP ya, tapi tidak ada.
Regulasi yang atau payung hukumnya.
Yang lebih kencang untuk.
Ini seperti apa?
Ini kan berbicara mengenai nyawa.
Iya, terus sekarang.
Sebetulnya kalau produsen.
Mengikuti aturan itu ada.
Itu yang ada formulirnya.
Obat kan macam-macam, ada obat bebas.
Ada obat resep dokter.
Nah, nanti kalau obat bebas kan.
Jalurnya kan bisa ke toko.
Obat bisa ke bebas, bisa ke supermarket.
Segala macam. Kalau resep dokter.
Biasanya tempat sarana pelayanan kesehatan.
Apotek atau rumah sakit.
Oke, selama ini sudah ada konsumen yang
Dirugikan terkait dengan
Pemberian obat kedaluarsa.
Terlepas dari kasus ini?
Banyak. Banyak hasilnya?
Ya terus terang aja saya lapor ke badan.
Saya bilang kan di formulirnya itu sudah ada.
Misalkan produksi berapa nanti.
Ini di drop ke mana aja.
Si produsen bertanggung jawab juga sebelum.
Satu bulan sebelumnya harus sudah ditarik.
Dibuat laporan ini kadang-kadang laporannya.
Kosong. Kalau formulirnya.
Udah ada, tinggal kadang-kadang diisi.
Produsen kadang-kadang nggak tergantung dari pengawasannya.
Oke, jadi mata rantai.
Sebenarnya panjang, tidak hanya tanggung jawab, tidak hanya.
Pelaku usaha rumah sakit, puskesmas.
Tapi juga ada di produsennya ya.
Karena produsen bertanggung jawab juga.
Menarik produk-produk yang.
Sudah daluarsa.
Oke, jadi tidak langsung dijadikan.
Limbah medis mungkin seperti pengetahuan.
Orang-orang awam, jadi harus ditarik.
Oleh produsennya sendiri ya?
Iya, seperti orang titip barang di warung.
Kan ditarik kan.
Ada formulirnya ada di.
Badan POM itu, Badan Pengawas Obat dan
Ibu Fani.
Bersifat kecamatan atau kelurahan.
Puskesmas tingkatnya kan macam-macam.
Oke, itu juga beda-beda artinya?
Terus ada lagi satu puskesmas.
Rawat tinggal. Nah, ini apa? Puskesmas apa?
Baik, terima kasih Dr. Marius.
Karena kita waktunya sangat terbatas.
Kebijakan yang bisa menaungi dan juga.
Menjadi pengawasan yang lebih ketat lagi terhadap.
Obat kedaluarsa ini ya. Terima kasih.
Sekali lagi Dr. Mario sudah bergabung di CNN.
Sungguh suatu kelalaian dari pihak.
Rumah sakit. Lalu berikutnya dari
Kasus obat expired ya parah.
Nggak kebayang kalau bayinya nanti keracunan.
Juga mudah-mudahan semuanya.
Ibu, bayinya semua sehat sampai dengan
Ini proses persalinan nanti ya.
Berikutnya dari bundanya Intan.
JK, pelayanan kesehatan.
Ngawur banget dan juga ceroboh.
Dalam hal ini orang nomor satu di Jakarta juga.
Punya tanggung jawab untuk mengawasi puskesmas.
Agar dokter atau perawatnya.
Nggak ceroboh dan sembarangan.
Ngasih obat kedaluarsa. Kemudian dari
Tolong ditinjau dan berikan.
Tindakan meskipun ada permintaan maaf.
Seharusnya nggak boleh lalai tuh.
Baik, kita tinggalkan obat kedaluarsa.